Ditangkap oleh askar atau tentara yang ada di Masjid Nabawi.
Jamaah kita yang di Arab Saudi ini banyak hal yang ingin kami sampaikan.
Karena kemarin pengalaman ada jamaah kita yang sempat ditangkap oleh askar atau tentara yang ada di Masjid Nabawi.
Kita sampaikan bahwa ada larangan di Arab Saudi, larangan berkerumun dan larangan membentangkan atau mengibarkan bendera yang ada simbol-simbolnya.
Nah, ini supaya menjadi perhatian jamaah kita.
Belum, kami sedang berkoordinasi dengan Angkasa Pura.
Karena itu tidak masuk hal yang dilarang baik di penerbangan maupun di bea cukai.
Tetapi kita tetap berkoordinasi dan insya Allah akan ada penanganan lebih lanjut.
Saya Audrey Chandra, saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming.
Lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.